Orang tuaku, tapi ulang tahun ini akan berbeda. Bos, Florence tidak ada.
Hari ini dan dia berjalan ke bengkel sendirian. Ini kesempatan kita. Tunggu, kebisingan apa itu? Itu suara anak kecil. Oh tidak, aku harus pergi melihatnya.
Gina sangat khawatir sehingga dia tidak menyadari bahwa dia memasuki hutan Deteri.
Tidak, dia memasuki hutan Deteri.
Itu pasti Raja Side.
Dia tahu betul bahwa sihir kita tidak berguna di sana.
Dia akan tersesat di dalamnya.
Itu masih lebih baik daripada bertemu dengan roh pemarah yang hidup jauh di dalam sana.
Hutan Deteri sangat lebat sehingga hampir tidak ada sinar matahari yang menembus untuk mencapai tanah.
Gina harus mencoba dalam cahaya apa pun yang tersedia, tapi dia terus bergerak maju.
Hutan ini bukan tempat untuk anak kecil, dan aku tidak akan menyerah sampai aku menemukan.
Hei, akhirnya aku menemukanmu.
Apa yang kau lakukan di sini?
Aku terpisah dari orang tuaku.
Aku takut dan sangat lapar.
Apa kau punya makanan?
Oh, tentu saja.
Gina dengan senang hati memberikan semua makanan yang dibawanya sendiri.
Oh, aku mendengar sesuatu.
Itu pasti orang tuaku.
Bisakah kau pergi melihat?
Gina ingin anak ini bersatu kembali dengan orang tuanya.
Saat dia meninggalkan tempat itu, meninggalkan semua barang miliknya.
Anak itu berubah.
Menjadi Raja Side, mengambil semua makanan dan uang, dan menghilang.
Tidak ada orang di sana.
Ke mana anak itu pergi?
Tunggu, di mana tasku?
Aku kira anak itu lebih membutuhkan dariku.
Setidaknya aku sudah dewasa dan aku bisa menjaga diriku sendiri.
Aku harap dia tidak dalam bahaya lagi.
Aku harus menemukan jalan keluarku sekarang.
Raja Side paling kesal mendengarkan Gina.
Omong kosong apa ini?
Dia seharusnya takut dan marah.
Tuan, kita harus kembali.
Gadis konyol ini masuk lebih dalam.
Dan bahkan kau tidak punya kekuatan untuk mempertahankan kegelapan hutan ini.
Dan jangan lupa tentang roh pemarah.
Tanpa peri di sekitarnya, kegelapan hutan ini akan memakannya.
Selamat tinggal, Gina kecil.
selamat tinggal gina kecil
Hutan semakin gelap dan lebat.
Gina tidak punya makanan dan uang.
Sekarang sudah malam.
Jadi tidak ada sinar matahari di sana lagi.
Tapi itu tidak membuatnya takut.
Tidak jauh, dia mendengar suara.
Hah, kau tidak apa-apa?
Aku kedinginan dan kakiku sakit.
Tapi kau punya pekerjaan lain untuk dilakukan daripada membantu orang sepertiku, iya kan?
Semua orang berhak mendapatkan bantuan.
Terlebih lagi mereka yang punya keberanian untuk memintanya.
Gina segera memberikan mantelnya, topi musim dingin, dan sepatu botnya.
Tapi kau akan kedinginan.
Kau tidak memiliki apa-apa.
Aku tidak apa-apa.
Kita selalu lebih kuat dari yang terlihat.
Aku bisa menahan dingin.
Kenapa tidak kau beritahu di mana kau tinggal dan aku akan menemanimu pulang?
Lalu aku akan kembali ke rumah.
Wanita tua itu tersenyum pada Gina dan tiba-tiba percikan api keluar dari hatinya.
Kegelapan di sekitar Gina mencair dan langit berbintang menjadi terlihat lagi.
Apa yang terjadi?
Gina, kemurahan hatimu telah mencairkan kegelapan hutan ini dan juga kemarahan di hatiku.
Hanya orang dengan jiwa paling cemerlang yang bisa melakukan ini.
Kau tidak punya uang, tidak ada makanan.
Tidak ada penghangat, namun kau dengan rela memberikan sangat sedikit yang kau miliki dengan harapan dapat membantu seseorang yang membutuhkan.
Kau memiliki jiwa yang sungguh cemerlang, Gina.
Aku adalah roh hutan, atau mereka memanggilku roh hutan yang pemarah.
Orang orang takut padaku karena masalah kemarahanku.
Tapi kebaikanmu membuatku bahagia.
Gina tidak bisa mempercayai yang dilihatnya.
Apakah bintang jatuh?
Para peri melihat Gina mereka segera setelah kegelapan hutan mencair dan mengirimkan cinta mereka.
Ini uang, ini uang bintang. Astaga, bagaimana ini terjadi?
Ya, Gina, saat seorang manusia bisa menunjukkan kemurahan hati, maka aku kira semuanya mungkin.
Gina tidak bisa mempercayainya. Dia menari di bawah langit berbintang.
Keranjangnya di tanah diisi dengan uang bintang.
Roh memberi Gina baju baru dan melihatnya dengan kagum saat dia menari sepanjang malam.
Itu adalah pemandangan yang memesona.
Gina menceritakan kejadian itu.
Tuku Florence yang mendengarkannya sambil terkejut.
Oke, sejauh ini adalah hal teraneh yang terjadi pada ulang tahunmu.
Dia menggunakan uang bintang ajaib untuk kebaikan rakyatnya.
Dia membawa banyak perbaikan dalam kehidupan orang-orang kota.
Gina lalu diangkat menjadi wali kota di kotanya.
Gina tidak pernah menemukan kebenaran tentang Raja Sida atau para peri.
Yang dia tahu hanyalah bahwa kebaikan dan kemurahan hati tidak pernah sia-sia.
Dan untuk Raja Side?
Sekarang dia dihormati oleh para peri dan manusia.
Aku ingin tahu apa dia membutuhkan teman bangau.
Ya, dan teman Side.